Ustadz, Ustazah, ini ada berita yang kurang bagus sebenarnya.
Jadi supir odong-odong ini hari ini sedang sakit.
Nah, itu dia. Jadi hari ini itu.
Pas banget tau potongannya.
Seorang lulusan Kairo.
Yang lulus dalam waktu 9 bulan.
Ane selama di Kairo tidak ada odong-odong.
Ane biasa bawa metik.
Nah, jadi khitan atau sunat itu adalah salah satu fitroh di dalam ajaran agama Islam.
Selain menggunting kuku.
Selain mencabut bulu ketiak.
Selain juga apa namanya?
Sikat gigi ataupun bersiwak.
Jadi di situ juga ada sunat.
Dan sunat pun juga baik untuk kesehatan kalian.
Makanya kalian harus disu.
Ada yang mau saya bisikin.
Terus gimana dong?
Nah, kalau pakai remote control gimana?
Eh, kenapa nggak Ustadz?
ustadz jangan bawa mobil
Asam urat saya kambuh nih.
Yang bener nih kambuh.
Kita yang kawal pasti aman.
Minggir, minggir.
Astagfirullahaladzim.
Aduh.
Kan kamu tahu itu tadi santriwati lagi lewat.
Ya udah suruh berhenti gitu loh.
Pelan-pelan.
Ayo awas, pelan-pelan, pelan-pelan ya.
Jangan ada yang rebutan kursi.
Awas, masih pada basah tuh.
Awas lengket, awas jahitannya.
Awas, hati-hati.
Nggak usah begini juga.
Awas, jangan sampai kepleset.
Kenapa lari-lari begitu?
Kalau kebuka lagi bagaimana?
Masih basah.
Udah, kita jalan.
Sakit tenang dong.
Aduh, tuh kan nangis kan tuh.
Ini kalian ngapain lari-lari?
Pakde mau ngapain?
Itu odong-odong cuman boleh yang naik.
kalian mau sunat lagi
nah sunat itu apaan
Eh, tapi boleh kamu ikut.
Di belakang. Di belakang situ.
Kan larinya kecil.
Paling kencengnya kalau turunan.
Jadi adil semuanya kayak spion.
Jalan bisa dirapel ya.
Mukanya lecek baik.
Jangan terang-terangan dong.
Gelap-gelapan lebih enak.
Tadi tuh mereka katanya bilang mau ngarak odong-odong pakai kosida.
Tapi nggak tahu sekarang ke mana.
Ya Allah, Ustazah Nurul.
Masya Allah, idenya bagus bener ya.
Itu bisa menghibur peserta sunat sekaligus menghibur masyarakat yang lihat.
Ya Allah, luar biasa.
Tapi itu bukan ide saya.
Tapi idenya anak-anak.
Kalau ustazah bagus.
Ada apa ini?
Wah, seru banget kayak ngobrol-ngobrolnya.
Mana sih?
Jadi pengantin sunat masih pada basah.
Ustadz, Ustazah, ini ada berita yang kurang bagus sebenarnya.
Jadi supir odong-odong ini hari ini sedang sakit.
Nah, itu.
Iya, jadi hari ini itu nggak ada yang bisa bawa odong-odongnya.
Ah, pas banget tau potongannya.
Seorang lulusan Kairo.
Yang lulus dalam waktu 9 bulan.
Ane selama di Kairo tidak ada odong-odong.
Ane biasa bawa metik.
Ini bukan nolak perintah ustadz ya.
Soalnya kaki aneh sama rem kagak nyampe.
Nanti kalau terjadi kecelakaan buat anak-anak bahaya soalnya ye.
Jadi saya tuh pengen banget bawa odong-odong ini ya.
Jangankan untuk nginjek pedal gas.
Jalan aja tuh repot tuh.
Susah banget mau jalan juga.
Berarti kalau begitu kasihan banget ya anak-anak ya.
Gak bisa pawai barengan sama Ustazah Nurul.
Anak-anak itu kasihan banget.
Nggak bisa ikut pawai barengan sama Ustazah Nurul.
Udah Ustadz Musa, tolong.
Kalau memang sakit jangan dipaksain.
Bahaya asam urat kalau dipaksain ujung-ujungnya asam lambung.
Bisa begitu.
Dari urat ke lambung kan ada satu jurusan.
Ujung-ujungnya ke kepala.
tapi ini aman aman aja sih
Gak apa-apa udah.
Aneh aja yang bawa odong-odong.
Ini onta juga ada.
Manusia kan bisa berubah kapan pun.
Stop. Eh, kalian itu ya, kita latihannya jangan sendiri-sendiri.
Mendingan kita itu latihannya bareng-bareng.
Kan lebih seru kan? Iya.
Ini ngapain pada di sini semua?
Memangnya ada apa, Pak De?
Kami kan di sini kan cuma mau latihan, Pak De.
Tapi kan pawainya sudah mau dimulai.
Kok kalian

Dengarkan Pade dan Sergei.
Silakan Sergei ngomong.
Jangan pada berebut. Tuh.
Yang tenang, ambil nafas.
Bukan maju jalan.
Nih contohnya nih kayak gini.
Jagain anak-anak ya.